Pada masa pandemi COVID-19 ini, salah satu yang terdampak adalah pendidikan.
Selama pandemi ini proses belajar mengajar dan juga tentu saja pendidikan terpaksa harus dilakukan di rumah.
Nah, ini merupakan tantangan tersendiri tentu saja bagi para siswa dan guru.
Tapi ada satu institusi, satu perguruan tinggi yang ternyata sudah terbiasa melakukan pendidikan jarak jauh.
Adalah Universitas Terbuka, di mana saat ini saya berada.
Dan bagaimana kinerja Universitas Terbuka yang saat ini berusia 37 tahun selama pandemi ini.
Dan juga di tahun-tahun sebelumnya? Kita akan membahasnya dalam Insight with Desi Anwar.
Dunia pendidikan menjadi hal utama bagi bangsa Indonesia.
Meski saat ini tengah dihadapkan.
Dengan pandemi COVID-19 yang tak kunjung usai.
Kemajuan sebuah bangsa dipengaruhi oleh tingkat pendidikan.

Oleh karena itu, sebagai bagian dari pilar kemajuan bangsa,
Dunia pendidikan harus tetap dikedepankan.
dunia pendidikan harus tetap dikedepankan
dunia pendidikan harus tetap dikedepankan
Universitas Terbuka mengusulkan program wajib kuliah untuk mewujudkan keadilan sosial bidang pendidikan bagi seluruh rakyat Indonesia.
Program ini juga sejalan dengan harapan Presiden Joko Widodo untuk pembangunan dan pemerataan pendidikan di Indonesia.
Program wajib kuliah merupakan solusi strategis untuk mendukung.
Program pembangunan sumber daya manusia yang digagas pemerintah.

Partisipasi kasar perguruan tinggi. Dengan demikian.

kemudian itu mesya it golf yang menjadi pertarungan agar dangan barat manila autonomi dalam bidang pendidikan
Seiring perkembangan zaman, adaptasi dan inovasi menjadi faktor penting untuk menjawab tantangan dunia pendidikan tinggi di masa depan yang masih bersifat imajiner.
Yang menurut Richard Riley, Menteri Pendidikan Amerika Serikat pada era Bill Clinton, digambarkan.
Dengan menyiapkan mahasiswa untuk menghadapi bidang kerja yang belum tercipta dengan menggunakan teknologi yang belum ditemukan.
Dan merumuskan solusi dari masalah yang belum diketahui.
Kampus sebagai pusat peradaban masyarakat modern memiliki makna bahwa dari kampuslah bermula berbagai gagasan.
Inspirasi, serta motor dalam hal ini sumber daya mahasiswa yang akan mewarnai dan menentukan arah perjalanan bangsa.
Mata air-mata air yang tersebar di seluruh Indonesia diharapkan dapat mengalirkan gagasan.
Inspirasi, serta aksi dari motor-motor penggeraknya sehingga dapat menghidupkan.
Gairah serta vitalitas pembangunan.
Ya, walaupun kita masih di tengah pandemi COVID-19 ya, pendidikan harus tetap jalan.
Kuliah harus wajib kita teruskan ya.
Dan di mana pun kita berada.
Karena pendidikan, apalagi pendidikan tinggi itu sangat penting untuk meningkatkan SDM Indonesia.
Kita memerlukan orang-orang yang pintar sekarang.
Bahkan pemerintah ingin justru kalau bisa kuliah itu wajib.
Jadi bukan saja wajib belajar ya, tapi harus wajib kuliah.
Dan semua orang harus bisa mendapatkan akses untuk kuliah.
Ada satu institusi, satu universitas yang bisa melayani.
Kuliah untuk siapa saja, di mana saja.
Saya sudah berada di Perpustakaan Universitas Terbuka.
Di samping saya ada rektornya, Pak Ojat Darojat ya.
Pak Ojat ini ternyata sudah periode kedua menjadi rektor.
Jadi selamat ya.
Luar biasa. Setelah.
Dan ini juga kalau tidak salah ulang tahun ke-37 tahun Universitas Terbuka. Terbuka.
Jadi selamat sudah menjadi.
terima kasih mbak desi
Istilahnya menyediakan ya pendidikan bagi banyak sekali jumlah orangnya.
By the way, kita berdua ini tidak menggunakan masker karena sudah divaksinasi tentu saja.
Dan sebelumnya kita sudah melakukan testing antigen dan PCR dan juga semua kru di sini.
Jadi insya Allah kita akan aman ya dalam wawancara ini.
Pak Ojat ya, kita masih dalam pandemi ya.
Kita bicara kalau pandemi ini semua harus dilakukan dari rumah, online, belajar dari rumah, lewat daring, ya, tidak bisa tatap muka.
Tapi ini bukan hal yang baru untuk universitas terbuka.
Betul, Mbak Desi.
Jadi apa saja yang dilakukan selama 1,5 tahun kita pandemi ini?
Ada hal hal yang baru, inovasi atau mungkin yang kita bisa ketahui mengenai penerapan pendidikan di sini?
Dalam perjalanan waktu 1,5 tahun ke belakang di masa pandemi ini.
Kalau bagi kami di UT, kita menyebutnya berkah di balik musibah.
Berkah di balik musibah ya.
Betul, gitu. Karena kita melihat fakta di lapangan sekarang online learning mulai digandrungi oleh masyarakat.
Bahkan teman-teman di perguruan tinggi konvensional sekarang mau tidak mau mereka dipaksa.
Untuk dapat atau memiliki kemampuan menyelenggarakan pendidikan secara online.
Dan itu sudah dilakukan lama oleh UT.
Dan alhamdulillah sekarang UTI dijadikan sebagai rujukan di tanah air. Bagaimana kita mengembangkan dan mengelola pembelajaran secara jarak jauh dengan moda utama secara online. Itu.
Jadi sudah paling ahlinya lah kalau pendidikan jarak.

Berbeda mungkin dari masa sebelum pandemi sampai sekarang, mungkin apakah jumlah siswanya juga makin bertambah atau cara cara baru mungkin lebih diterapkan?
Banyak, banyak sekali yang membedakan sebagai bukti perubahan, kemajuan, berkah di musim pandemi.
Yang pertama dari sisi jumlah mahasiswa.
UT itu dari tahun 2011 sampai dengan
Angkanya menurun student body-nya.
Tapi kemudian jumlah muridnya, siswanya.
Tapi kemudian sejak tahun 2018, 19, 20 sampai dengan saat ini, alhamdulillah mulai merangkak naik lagi jumlah mahasiswanya.
Dilihat dari Total.
jadi total berapa
Jadi sekarang itu ada sekitar 325 ribu mahasiswa.
Ini bukan saja di Indonesia kan?
Dengan luar negeri juga. Ini total.
Jadi Mas Ute, yang 325 ribu itu tersebar di 34 provinsi di tanah air, termasuk di 91.
Betul saat ini. Itu saya berdasarkan data yang kemarin kita lihat pada saat melaksanakan ujian akhir semester.
Dan kita pantau di dashboard kita ternyata ada di 91.
Negara. Di 91 negara dan ini semua lewat ya, tidak tatap muka tentu saja, lewat online.
Dan demandnya kan semakin lama semakin meningkat ya terhadap online. Semakin meningkat Justru.
semakin meningkat justru dengan covid sembilan belas itu demand kita semakin meningkat
Maka jumlah mahasiswa pun kita meningkat. Itu perubahan dari jumlah mahasiswa.
Dari sisi layanan yang kita berikan kepada wisata, kita juga melakukan banyak perubahan.
Salah satu perubahan yang paling menonjol adalah terkait dengan learning delivery-nya.
Di mana kita kegiatan tuturan tetap muka yang biasanya kita laksanakan di daerah-daerah terpencil, di Pokjar-Pokjar.
Kita sekarang apa namanya?
Diubah, kita laksanakan to web.
Jadi tutorial berbasis web.
Dan itu dipaksa gitu kan, didorong mahasiswa dengan para tutornya supaya mereka melaksanakan pembelajaran secara sinkronus melalui web.
Terus kemudian dari si pelaksanaan ujian kita juga menyelenggarakan sistem ujian online.
Memang ini sudah lama.
Sistem ujian ini sudah lama dilaksanakan di UT.
Tetapi dengan COVID ini kita juga sekarang melakukan terobosan baru yang kita sebut dengan
Nah, sistem ujian online yang dilengkapi dengan aplikasi online proctoring ini, mahasiswa bisa ujian di mana saja.
Di rumah, di kantor, di kebun, di sawah, di puncak bukit, di balik gunung.
asal ada koneksi internet
Asal ada koneksi internet, itu bisa lakukan.
Nah, mungkin Mbak Desi atau pemirsa bertanya,
Bagaimana cara UT mendeteksi kecurangan?
Nah, ini dia.
Apalagi kecurangan ini.
Pas ujian itu biasanya paling sering ya terjadi.
Apalagi belum di-hack lagi nanti jawabannya.
Nah, alhamdulillah dengan aplikasi yang kita gunakan itu.
Di mana aplikasi online proctoring yang kita kembangkan bisa mendeteksi kecurangan yang dilakukan oleh peserta ujian.
Misalnya ketika mereka pada saat ujian menggunakan mobile phone atau iPad atau laptop atau desktop.
Itu bisa terpantau oleh kita.
Apalagi copy paste ya jawabannya.
Termasuk ada bayangan yang bergerak.
Ada suara yang terdengar.
Itu nanti akan terdeteksi.
Dan itu banyak sebenarnya yang menyediakan jasa itu.
Nah, ini bicara mengenai universitas terbuka sendiri.
Kan sekarang sudah usianya 37 tahun.
Nah, seingat saya itu yang pertama kali yang punya Open University itu di Inggris ya.
Saya sering waktu di Inggris nonton, terus ada Open University.
Nah, ini beda dengan universitas yang lain. Mungkin.
Filosofinya, ide di balik itu.
Apa sih yang membedakan ya dengan universitas konvensional yang pertama.
Dan kedua mungkin juga tujuan dan misi, visinya kan pasti sangat berbeda kan.
Universitas biasa.
Tepat sekali Mbak Desi.
Jadi philosophical foundation dari penyelenggaraan pendidikan jarak jauh itu tidak terlepas dari misi mulia yang diemban UT selama 37 tahun ini.
Di mana pada saat itu, pada tanggal 4 September 84, pemerintah meresmikan UT didorong oleh tiga misi utama.
Misi yang pertama adalah pemerataan akses pendidikan tinggi bagi seluruh warga masyarakat.
Pemerataan akses pendidikan tinggi yang berkualitas bagi seluruh masyarakat.
Tidak boleh ada orang Indonesia yang tidak punya kesempatan untuk mendapatkan kesempatan melanjutkan pendidikan di perguruan tinggi.
Siapa pun mereka dan di mana pun mereka berada.
Nah, makna kata terbuka itu gitu kan merujuk kepada orang.
Artinya kepada orang siapa pun mereka, baik masih muda atau sudah tua gitu kan.
Mereka tinggal di mana pun gitu, termasuk mereka able, disable, mereka harus punya kesempatan.
Termasuk mereka, apakah mereka kaya atau miskin, mereka juga harus punya kesempatan.
Nah, di situlah makna keterbukaan merujuk kepada orang siapa pun.
Tidak boleh tidak punya kesempatan.
Dan alhamdulillah sampai dengan saat ini UT dibuka, agar itu bisa kita lakukan misi itu, maka biaya di UT tidak boleh mahal.
Karena ini kan negeri kan? Kita negeri.
Tidak boleh mahal karena alasan orang tidak masuk ke perguruan tinggi itu kan tiga.
Yang pertama adalah karena alasan ekonomis, kedua alasan geografis, dan ketiga alasan akademis.
Secara ekonomis mereka tidak bisa menjalankan karena mahal.

Perguruan tinggi itu adanya misalnya di perkotaan kota-kota besar.
Secara akademis mungkin di antara mereka tidak bisa lolos kalau zamannya kita dulu Sipenmaru.
Sekarang SBMPTN, SMPTN gitu kan.
Maka UT harus mengatasi tidak kendala itu.
Dari sisi ekonomis kita tidak boleh mahal, harus terjangkau oleh seluruh lapisan masyarakat.
Dari segi geografis, bukan mahasiswa yang datang ke kampus, tapi kampus yang hadir di rumah-rumah mereka.
Secara akademis, karena bagi mereka tidak lolos seleksi akademik gitu kan.
Maka UT tidak boleh melakukan seleksi akademis, tapi seleksi administrasi saja.
Yang penting mereka punya ijazah SLTA.
Nanti secara akademisnya dalam proses pembelajaran kita bina.
Ya, jadi betul-betul merdeka belajar, merdeka kuliah di mana saja ini dalam arti sebenarnya ya.
Universitas terbuka ini.
Jadi filosofinya semua orang yang ingin mengecam pendidikan tinggi dan sangat penting ya.
Karena di Indonesia ini kita masih ketinggalan sebenarnya SDM kita dibanding negara lain.
Di UKOU, BOU dulu waktu pertama didirikan.
Mereka tuh walaupun mahasiswa yang akan masuk ke sana tidak punya ijazah SLTA, SLTP, dan ST.
Mereka boleh masuk ke BOU, British Open University.
Ini terbuka kepada orang tanpa ada hambatan bagi mereka yang tidak punya kualifikasi pendidikan sebelumnya.
Oke, tapi pasti masih ada persyaratan juga kan untuk mendaftar. Di ojek kan tidak bisa. Ada.
Mungkin apa apa saja persyaratannya.
Kalau dilihat dari jumlah peserta atau jumlah mahasiswa yang
Tersebar di 43 program studi.
Sekarang itu yang paling banyak mahasiswanya adalah program PGSD.
Program pendidikan guru sekolah dasar.
Karena memang masih banyak guru-guru di Indonesia yang belum S1.
Sedangkan Undang-Undang Guru dan Dosen nomor 14 tahun 2005 mengharuskan guru itu harus
Banyak didominasi oleh orang-orang yang sudah bekerja.
Karena penilaian UT itu adalah memberikan kesempatan kepada working people.
Orang yang sudah bekerja supaya mereka mendapatkan kesempatan meningkatkan kompetensinya.
Atau meningkatkan kualifikasi pendidikannya ke jenjang yang lebih tinggi.
Nah, jadi pada saat itu banyak sekali orang-orang yang sudah bekerja di lembaga pemerintah.
Atau di lembaga swasta, mereka bekerja kuliah lagi di UT.
Dan itu berlangsung sampai sekarang.
Kapan saja sampai sekarang.
Jadi bagi mereka tidak punya hambatan ketika mereka bekerja.
Mereka juga bisa pada saat yang bersamaan mereka bisa kuliah, meningkatkan kuliah di UT.
Itu terjadi pada tahun 90, pemerintah waktu itu ingin meningkatkan kualifikasi para guru di seluruh Indonesia.
Waktu itu kan banyak para guru masih di bawah D2.
Maka instrumen yang paling strategis digunakan oleh pemerintah adalah UT.
Karena guru harus meningkatkan kompetensinya ke D2, tetapi mereka juga tidak boleh meninggalkan anak didiknya.
Akhirnya guru-guru yang mengabdi di pedalaman, di atas bukit gitu.
Di lembaga mereka, akhirnya mereka memilih UT.
Datanglah ke UI.
Nah, kalau dari segi geografisnya, itu mappingnya itu seperti apa?
Kalau ya mungkin Pulau Jawa banyak ya karena kita populasinya paling besar di sini.
Tapi sampai ke pelosok-pelosok daerah juga terjangkau.
Karena itu juga salah satu ukuran keberhasilan kita adalah dari sisi coverage, daya jangkau layanan.
Memang kalau dilihat dari domisili mahasiswa.
Berdasarkan data yang ada dalam SRSUT, Student Record System UT.
Itu memang didominasi oleh masyarakat dari Jawa, dari Pulau Jawa. Gitu.
Urban area.
Gitu kan. Nah,
Berikutnya dari Pulau Sumatera, berikutnya lagi dari Sulawesi, berikutnya dari Kalimantan, sampai dengan Irian Jaya.
Jadi memang mahasiswa UT tersebar di 34 provinsi di 514 kabupaten kota.
Prof Oja, tapi sebelum zaman internet.
Sebelum zaman digital ya, ini kan masih tahun 80-an.
dan bahkan awal sembilan puluh an
Ini bagaimana cara caranya yang kalau sekarang kan mudah ya dengan adanya WiFi bisa lewat komputer.
Dulu itu seperti apa rata-rata?
Dulu ketika UT pertama didirikan, tentu kita juga sangat menyesuaikan dengan perkembangan teknologi yang ada pada saat itu.
Nah, untuk melayani mahasiswa, UT pada itu lebih banyak mengembangkan bahan ajar tercetak.
Jadi seperti ini buku-buku ya.
Modul-modul, kita punya modul.
Tapi bahan ajar tercetak kita berbeda dengan buku-buku yang dijual di toko buku.
Berbeda, sangat berbeda.
Karena memang bahan ajar yang dirancang untuk mahasiswa jarak jauh itu dirancang secara self content.
Yang dimaksud dengan self content artinya seluruh informasi yang dibutuhkan oleh peserta membaca untuk memahami teori atau konsep yang ada dalam buku tersebut, seluruh informasi sudah ada di sana.
Kalau konsep teori itu perlu contoh, maka contoh dan non.
Contohnya ada di sana.
Kalau konsep dan teori itu perlu gambar, maka gambarnya juga dan grafiknya juga ada di sana.
Kalau di sana ada technical word, ada kata-kata sulit, maka daftar kata sulit senarai juga ada di sana.
Termasuk kegiatan-kegiatan tes formatifnya, latihannya, semuanya ada. Jadi.
Tapi bagaimana menyampaikan bahan bahan ini waktu itu? Masih lewat pos atau?
Pada saat awal didirikan memang kita bekerja sama dengan kantor pos.
Jadi bahan ajar yang sudah dikembangkan oleh kita diantarkan, didistribusikan ke seluruh daerah.
Melalui bantuan kantor pos. Jadi masih sangat-sangat tradisional.
Betul. Bahan ajarnya kita kembangkan dengan minta bantuan para content expert.
Ada instructional designer, ada media expert gitu kan.
Nanti di sini diolah, dikembangkan menjadi bahan ajar yang self content itu.
Dan setelah beres kita sebarkan ke seluruh tanah air, ke alamat-alamat mahasiswa.
Seperti itu cara kerjanya. Jadi nanti mahasiswa baca dari situ.
Baca, tapi kan harus mengikuti kuliah juga.
Nah, cara mengikuti, kalau saya lihat dulu di Open University di Inggris itu.
Ya, ada channelnya di TV ya, Open University.
Jadi orang bisa menonton, mengikuti, mencatat di rumahnya bagaimana kalau?
Di kita ada beberapa moda yang kita lakukan.
Untuk layanan bantuan belajar, selain menggunakan modul sebagai bahan ajar utamanya.
Dilengkapi dengan modus modus layanan yang lain.
Menggunakan broadcasting televisi.
UT juga banyak terlibat dalam mengembangkan siaran-siaran televisi pendidikan untuk mahasiswa kita.
Terus juga mulai radio, kita kerjasama dengan berbagai radio, baik negeri maupun swasta pada saat itu.
Juga dengan tertulis lewat surat kabar-surat kabar.
Gitu kan. Dan termasuk tes juga lewat itu.
Iya, kalau tes.
Kalau tes itu dulu kita memang ya jadi untuk apa namanya pelaksanaan ujian akhir semester misalnya.
Jadi kita mengembangkan apa namanya naskah ujian dikembangkan di sini.
Dan dari sini nanti didistribusikan ke seluruh daerah.
Nanti daerah ada tempat-tempat pelaksanaan ujian.
Kita menyebutnya itu ada lokasi ujian gitu kan di lokasi tertentu yang sudah kita tetapkan oleh teman-teman di UPBJJ.
Jadi jauh berbeda ya dengan sekarang ya sebenarnya.
Dari segi teknologinya sudah berkembang.
Tapi tadi Prof mengatakan bahwa pada tahun 90-an kan banyak yang menjadi siswa karena mereka bekerja.
Kita bicara mengenai program didiknya itu sekarang.
Ada evolusi juga kan dari program-program pendidikan yang diberikan.
Kira-kira paling banyak yang mana yang diminati bagi mereka yang ikut UT ini?
Kalau dilihat dari jumlah peserta atau jumlah mahasiswa yang tersebar di 43 program studi.
Sekarang itu yang paling banyak mahasiswanya adalah program PGSD, program Pendidikan Guru Sekolah Dasar.
Karena memang masih banyak guru-guru di Indonesia yang belum S1.
Sedangkan Undang-Undang Guru dan Dosen nomor 14 tahun 2005 mengharuskan guru itu harus
S1. Itu berapa persen kira-kira dari?
Sekitar 50 sampai 60%.
Tapi ada 43 kan ininya program pendidikan.
Betul, yang tersebar di 4 fakultas.
Tapi yang ya. Lebih sedikit.
Dulu lebih banyak malah yang PGSD lebih banyak, hampir 80 sampai 90%.
Itu dikuasai oleh PGSD. Nah, terus yang berikutnya juga PG PAUD.
Pegawai juga banyak kan harus S1 juga itu, program keguruan itu.
Itu yang paling banyak.
Tapi sekarang udah mulai bergeser.
Karena seiring dengan perkembangan waktu banyak juga guru-guru yang sudah S1 sarjana.
Sekarang program-program studi yang dilaksanakan oleh fakultas yang lain seperti Fakultas Hukum, Ilmu Sosial, Ilmu Politik, Fakultas Ekonomi.
Sekarang sudah mulai.
Jadi sains juga sudah ada kan?
Sudah, sudah ada.
Bisnis dan lain sebagainya.
Banyak sekali yang bisnis. Ya.
Dari pendidikan itu sendiri, guru itu paling penting.
Dan saya lihat kalau kita bicara pendidikan Indonesia, salah satu tantangannya itu adalah guru ya.
Makanya ada keharusan harus lulus S1.
Paling tidak punya pedagoginya di balik itu semua.
Kualitas guru dari UT itu sendiri dari masa ke masa seperti apa, Prof? Ya.
Ini pertanyaan yang sangat menarik.
Karena itu juga berkembang di masyarakat.
Nah, saya ingin yang pertama bahwa kita sudah melaksanakan kegiatan penelitian lapangan yang dilaksanakan oleh.
Perguruan tinggi yang independen.
Itu bukan atas dasar pesanan UT.
Tetapi memang pesanan dari kementerian.
Jadi kementerian menunjuk suatu perguruan tinggi negeri di tanah air ini untuk melaksanakan melihat apa namanya profil lulusan mahasiswa UT yang terutama para guru tersebut.
Dan hasilnya sangat positif.
Jadi lulusan alumni dari FKIP UT itu sangat bagus di lapangan.
Dilihat dari berbagai aspek.
Yang pertama terkait dengan masalah kemandirian gitu.
Karena mereka sudah Ya, harus sudah terbiasa belajar sendiri kan.
Terus dari pemanfaatan teknologi.
Terus juga dari sisi kurikulum kita juga kan mereka bekali dengan penelitian tindakan kelas.
Yang belum ada di kurikulum di perguruan tinggi yang lain pada saat
Pembelajaran kelas rangkap.
Jadi memang dari kurikulum juga didesain berbeda.
Karena ini untuk guru-guru in service training.
Tapi dosen UT-nya itu sendiri maksud saya.
Yang mengajar para guru, para siswa ini.
Ini kan kuncinya kan di sana kan sebenarnya. Betul. Nah,
Para pengajar UT itu sebenarnya.
Ada dua kategori.
Kita mau sebagai dosen UT.
Kalau dosen UT adalah yang secara administratif mereka satminkalnya di UT.
Tetapi untuk kepentingan layanan pembelajaran di lapangan, kegiatan tutorial.
Kita juga meng-hire para dosen atau praktisi dari perguruan tinggi yang lain.
Misalnya untuk melayani tadi sekitar 300 ribu mahasiswa di daerah.
Itu kan tidak mungkin dilayani oleh dosen UT yang jumlahnya sekarang hanya 600.
Tetapi kita butuh tutor sekitar 20 sampai 40 ribu di lapangan.
Jadi banyak dosen-dosen dari perguruan tinggi lain, baik negeri maupun swasta,
Oleh kita dilatih menjadi tutor UT.
Mereka diedukasi, kalau mereka lolos oleh kita nanti dideploy di lapangan, ditugaskan.
Nah, agar mereka memiliki.
Jadi maaf, ada berapa sekarang yang di deploy kan?
Yang dosen inti ada
Ratusan, tapi yang dibutuhkan sebenarnya ada berapa?
Untuk melayani ini sangat tergantung kepada fluktuasi jumlah mahasiswa di lapangan.
Pada saat ini mungkin sekitar 30 ribuan.
Tapi kita juga menghadirkan ICDE di UT.
Yang punya kapasitas untuk melakukan review kualitas.
Apakah penyelenggaraan pendidikan jarak jauh yang dilaksanakan oleh UT sudah sesuai dengan norma kaidah?
Alhamdulillah sejak tahun 2005 sampai dengan saat ini kita sudah mengantongi atau punya sertifikat for quality dari ACD.
Satu-satunya di Asia.
Sekarang kan juga zamannya sudah berbeda.
Apalagi teknologi kan kita sudah sangat bergantung ya pada teknologi.
Dan juga siswanya. Belum lagi mungkin karir atau keinginan mereka, apa yang mereka dapatkan itu kan agak berbeda ya dari yang dulu.
Ada beberapa hal. Yang pertama terkait dengan mahasiswa dulu, karena ini sangat penting, ini isu penting di lapangan.
Kemarin pada tahun 2000 ada 9.436 dari 20.000 gitu kan yang dibutuhkan CPNS tanah air lulusan UT.
Artinya apa? Di situ lulusan UT, alumni UT bisa bersaing dengan lulusan dari perguruan tinggi yang lain.
Jadi kemarin itu dilihat dari data dari apa BKN itu UT itu nomor pertama. Jadi yang
Kualitas pendidikannya itu sudah bisa Sangat baik ya. Sudah sangat baik.
Bisa berkompetisi dengan lulusan di yang lain.
Urutan yang kedua perguruan tinggi di Jawa Tengah sebanyak 3 ribuan lebih.
Artinya apa? Bagi mereka tidak asing lagi dengan namanya tes-tes secara online.
Karena mereka sudah terbiasa di UT.
Sudah biasa dengan teknologi gitu ya.
Dengan konten kita lebih terstruktur, lebih bagus dengan bahan ajar yang sangat terstruktur dengan tadi yang bahasa konten tersebut.
Ini dari sisi mahasiswa.
Capaian lain di UT, alhamdulillah.
UT itu kan satu-satunya PTN di tanah air yang mengimplementasikan sistem belajar jarak jauh.
Tidak ada pembandingnya di kita.
Akhirnya kita untuk kepentingan quality assurance system, kita juga.

Di dalam memang kita mengimplementasikan internal quality assurance system untuk memastikan bahwa.
Jadi ISO-nya lah.
Ya, isunya kita betul.
Untuk memastikan supaya kualitasnya bagus.
Tapi kita juga menghadirkan apa namanya ICDE di UT yang punya kapasitas untuk melakukan review kualitas.
Apakah penyelenggaraan pendidikan jarak jauh yang dilaksanakan oleh UT sudah sesuai dengan norma kaidah?
yang dilaksanakan oleh perguni jarak jauh
Yang dilaksanakan oleh perguruan tinggi termuka di dunia.
Alhamdulillah sejak tahun 2005 sampai dengan saat ini kita sudah mengantongi atau punya sertifikat for quality dari ICD.
Satu-satunya di Asia.
Ya gitu kan.
Makanya kita suka dijadikan benchmark juga.
Tapi kuncinya apa sebenarnya?
Kuncinya komitmen kita teman-teman semua yang terlibat untuk ikut terlibat dalam program.

Sebenarnya oleh kita udah dibangun kultur yang kondusif untuk biasa bekerja dalam kultur kualitas.
Dari pusat sampai daerah.
Nah, Prof, khususnya 4-5 tahun terakhir ini.
Ini dari segi apa yang diinginkan oleh siswa, mungkin feedback dari mereka.
Apakah ada perubahan dalam profilnya?
Apalagi kita kan lebih banyak kan bergelut di digital semua, everything internet.
Apakah ada pergeseran?
Jadi kita itu sekarang sedang apa namanya mengikuti perkembangan yang terjadi di lapangan.
Kemajuan yang dicapai dalam bidang teknologi.
Maka UT sekarang akan semakin menyempurnakan jati dirinya sebagai sebuah cyber university.
Nah, ini sangat penting.
Jadi saya kira ke depan kita harus moving forward.
Di mana pembelajaran secara digital akan semakin masif.
Dan UT memang merupakan leading institution dalam bidang itu.
Maka kita ke depan akan semakin menyempurnakan diri sebagai sebuah cyber university.
Dalam pengertian di mana nanti UT pada pekan ke depan ada dua pekerjaan besar di sana.
Yang pertama, UT akan dikemas sebagai sebuah digital ecosystem.
Sekarang kalau digital kita bicaranya ekosistem.
Cyber, ekosistem, ini istilah-istilah yang harus kita ini ya, kita jadi sangat familiar lah.
Nah, ya dalam.
nah dalam hal seperti ini
Kan sekarang di setiap unit pendukung di UT itu gitu.
Kita sudah punya aplikasi-aplikasi untuk mendukung pekerjaan di sana.
Ut itu kan syarat dengan modal.
Kita investasi daripada di sumber daya manusia.
Kita lebih itu apa namanya di modal di mesin.
Nah, jadi seluruh unit-unit yang ada di UT itu sudah dilengkapi dengan apa namanya aplikasi.
Aplikasi yang dibutuhkan. Nah.
Supaya bisa bekerja secara digital.
Kita juga sudah dilengkapi dengan standar operating procedure.
Bagaimana cara mengimplementasikan kebijakan mutu yang ada di unitnya tersebut.
Nah, ini sekarang oleh kita akan dijahit ke dalam sebuah digital learning ecosystem.
Kan ini masih unit base, masih unit base.
Nah, supaya terintegrasi dalam suatu apa nama integrated monitoring system.
Maka ini harus jahit menjadi satu, menjadi sebuah digital ecosystem.
Tersebut.
Mau tidak mau.
Kita saja sekarang di TV mau tidak mau juga harus migrasi nih ke digital.
Kalau sudah digital semua bisa terintegrated.
Dan bisa jauh lebih efisien dan lebih transparan juga.
Tapi dalam sistem administrasinya sampai saat ini semua sudah online, sudah terpadu, sudah integrated ya?
Jadi bukan hanya yang terkait dengan kegiatan kemahasiswaan dari mulai registrasi secara online.
Bahan ajar secara online.
Layanan bantuan belajar perkuliahan sinkronus asinkronus secara online.
Terus juga penyelenggaraan ujian, sistem ujian online.
Dari awal sampai akhir secara online.
Tetapi juga untuk kepentingan manajemen internal, kita juga sudah mengembangkan berbagai aplikasi dilaksanakan secara online.
Itu yang akan memudahkan kita lebih efisien.
Dan itu sangat terbukti.
Tapi kita simpan dulu faktanya.
Karena diskusi kita masih cukup panjang.
Dan menurut saya ini masalah cyber university ini dan ambisi untuk digitalisasi ini perlu kita bahas lagi.
Tapi sebelum kita break.
Ini kan semua bisa online ya.
Tapi kampusnya luar biasa besar.
Dan kita masih duduk di perpustakaan yang isinya buku-buku ini.
Apa kira kira nanti fungsi dari kampus ini?
Yang sebenarnya kan sekarang sudah tidak perlu lagi lah.
Apa namanya, memang buku-buku ini warisan alama zaman dulu.
Tetapi ini sampai sekarang masih digunakan bagi orang-orang yang gemar membaca secara printed gitu.
Kan menggunakan bahan ajar yang tercetak.
Tetapi kita juga sudah menyiapkan.
Digital library sebenarnya untuk mahasiswa di seluruh Indonesia dan di dunia yang lain.
Di 91 negara tadi.
Nah, ketika nanti berubah apa namanya menjadi sebuah digital system.
Tentu kita akan lebih banyak mendorong mahasiswa untuk memanfaatkan seperti misalkan ini digital library-nya.
Dan kita sudah berlangganan electronic journal yang sangat banyak gitu.
Ada konten-konten yang memang dibutuhkan untuk kepentingan mahasiswa belajar.
Nah, itu budaya itu harus kita bina secara bertahap.
Tapi kita juga tidak berarti meninggalkan.
Mahasiswa kita yang memang masih gagap teknologi.
Gitu, karena memang masih banyak.
Makanya kampus ini masih perlu ada. Gitu.
Seperti itu. Karena kita masih. Banyak juga yang masih datang ke kampus untuk belajar.
Masih ada gitu.
Tapi sekarang akan dibatasi karena sekarang sedang PPKM ya.
Tapi biasanya berapa? Mungkin pada sekitar.
Datang ke kantor-kantor layanan di UPBJJ terutama.
Ada hal yang ingin ditanyakan atau menyerahkan dokumen gitu kan.
Tapi sebenarnya pada prinsipnya semua bisa dilakukan online.
Mendaftar juga bisa dilakukan online.
Prof, kita istirahat sebentar.
Tapi saya juga ingin melihat mungkin sudut-sudut dari kampus Universitas Terbuka ini.
Jadi jangan ke mana-mana dulu.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Dari jumlah alumni, memang UT walaupun usianya masih sangat muda, 37 tahun.
tapi kita sudah menghasilkan sekitar satu delapan ratus lima puluh
1.850.000. Angka yang sangat besar dan tidak mungkin dicapai oleh perguruan tinggi tatap muka.
Ini

Kembali dalam Insight with Desi Anwar.
Kali ini saya berada di kampus Universitas Terbuka di Pondok Cabe.
Dan di samping saya sudah hadir Rektor UT Profesor Ojat Darojat.
Dan tadi kita berbicara mengenai ya, ternyata pendidikan.
Jarak jauh ini yang sekarang sangat sangat dibutuhkan telah dilaksanakan oleh Universitas Terbuka selama 37 tahun.
Dan tentu saja ini pasti menurut saya setelah pandemi COVID-19.
Pendidikan jarak jauh akan menjadi salah satu yang mau tidak mau akan dan harus terus dilakukan oleh semua institusi pendidikan ya.
Prof Ojat, kita berada di kampus Universitas Terbuka.
Saya lihat ini luas sekali, 18 hektare.
Fasilitasnya juga sangat lengkap ini.
Sementara tadi Prof mengatakan biayanya cukup murah ya untuk menjadi siswa di sini.
Ini bagaimana anggarannya dan bentuk dari anggarannya, pengeluarannya seperti apa?
Pemasukannya dari mana saja dan kok bisa ya memiliki kampus sebagus ini?
UT sebagai institusi milik pemerintah tentu sangat patuh mengikuti aturan-aturan yang dikeluarkan oleh pemerintah terkait dengan penggunaan anggaran dan pendapatan dari mana saja diperoleh sumber-sumbernya.
Rata rata berapa kalau siswa ingin?
Mahasiswa yang per mahasiswa yang UT itu kalau dilihat dari biaya per SKS itu satu SKS itu nilai nominal rupiahnya 35.000 sampai 60.
Jadi sangat terjangkau, Rp60.000.
Jadi sangat terjangkau.
Itu disesuaikan dengan kapasitas mahasiswa ketika mereka akan mengambil 2 SKS, 4 SKS, atau maksimal.
Nah, di dalam penawaran mata kuliah atau program yang akan ditempuh oleh mereka itu juga kita sangat memperhatikan masalah kapasitas mahasiswa.
Kalau mereka misalnya ingin membeli yang paket sistem paket semester penuh gitu kan, dengan lengkap berbagai layanan kita berikan, di UT itu ada bergradasi pengenaan uang kuliah tunggal itu.
Ada yang misalnya Sipas Plus gitu ya, Sipas penuh.
Pas dan eceran yang per SS tadi.
Itu bergradasi sesuai dengan kemampuan masing-masing.
Jadi fleksibel ya.
Tapi rata-rata misalnya kalau ingin satu sampai S1 lah, S1 biasanya berapa? 4, 5 tahun?
Biasanya normalnya harusnya bisa diselesaikan dalam waktu 4 tahun. 4 tahun.
Nah, itu biasa berapa kira-kira pengeluaran?
Saya kira tidak lebih dari 10 juta.
Tidak lebih dari 10 juta dijamin.
Jadi sangat sangat terjangkau ya, apalagi dibandingkan dengan universitas universitas lain.
Jadi selama ini keuangannya bagaimana? Sehat?
Apakah ada bantuan dari pemerintah juga?
Ada dari apa BOTN, dari pemerintah juga ada.
Karena kita jumlah mahasiswa banyak, walaupun uang kuliah tunggalnya kecil, tetapi karena yang masuk itu banyak, jadi PNBPUT, penerimaan negara bukan pajaknya itu juga sangat besar.
Dalam satu tahun rata-rata sekitar 1 triliun.
Triliun.
Dari mahasiswa itu tersebut.
Nah, itu kita gunakan untuk kepentingan belanja operasional UT.
Dan alhamdulillah sampai dengan saat ini dilihat dari kemampuan anggaran UT, UT sangat sehat.
Dan mampu untuk membeli teknologi yang paling canggih dan peralatan peralatan itu semua lengkap ya.
Apakah ada ini kalau saya lihat ke depan mungkin yang diperlukan yaitu infrastruktur digital dan lain sebagainya.
Dan juga kalau misalnya prodinya juga ditambah dengan yang harus praktikum dan lain sebagainya.
Ini kan pasti ada penambahan biaya atau tidak perlu ditanggung?
Karena dengan apa jumlah mahasiswa yang semakin banyak, otomatis fixed cost-nya bisa lebih rendah.
Sehingga nanti dengan biaya yang terjangkau itu kita tidak usah meningkatkan jumlah UKT-nya.
Nah, yang penting bagaimana supaya mahasiswa semakin banyak masuk ke universitas, ke tempat kita.
Itu yang kita fokuskan.
Nah, di dalam alokasi anggaran memang kita betul tadi seperti kata Mbak Desi, kita gunakan untuk infrastruktur UT.
Misalnya kita ingin supaya UTO lebih modern, lebih maju dalam implementasi teknologi.
Kan sangat eksesif.
Apalagi kita itu kan kemajuan yang dicapai oleh UT itu seiring dengan kemajuan yang dicapai dalam bidang teknologi.
Jadi kita sangat eksesif dalam menerapkan teknologi.

Nah, di samping itu juga uang UKT itu kita kembalikan kepada mahasiswa dalam bentuk peningkatan kualitas layanan kualitas.
Misalnya dengan kegiatan-kegiatan workshop-workshop yang dibutuhkan oleh mahasiswa.
Dari mulai kegiatan OSMB, ada Distance Learning Skill Workshop atau workshop keterampilan belajar jarak jauh.
Di mana di situ oleh kita diajar jurus-jurus bagaimana cara belajar di UT.
Supaya mereka jadi pintar, jadi bagus, mereka akan tumbuh menjadi pembelajar jarak jauh yang tangguh.
Dan kualitas ini bisa diakses dari seluruh Indonesia.
Jadi kan ya perwakilan tadi disebut ada perwakilan-perwakilan UT di daerah-daerah.
Kita punya yang namanya unit program belajar jarak jauh kantor cabang UT di daerah.
Dan itu juga nanti dilengkap. Itu biasa di ibu kota provinsi ya.
Ini dilengkapi dengan ada akses point dalam bentuk sentral layanan UT di kabupaten-kabupaten.
Itu sekarang sedang kita bangun.
Juga ada kelompok-kelompok belajar gitu kan.
iya kalau dari tahun seribu sembilan ratus delapan puluh empat sampai sekarang total yang sudah lulus
kalau dari tahun seribu sembilan ratus delapan puluh empat sampai sekarang total yang sudah lulus
Dari UT sendiri kira kira ada berapa?
Lebih dari 1 juta tentu.
Dilihat dari jumlah alumni, memang UT walaupun usianya masih sangat muda, 37 tahun.
tapi kita sudah menghasilkan sekitar satu delapan ratus lima puluh
850.000. Angka yang sangat besar dan tidak mungkin dicapai oleh perguruan tinggi tatap muka.
Iya, pastilah, dan inilah kelebihan dari UT itu sendiri.
Saya mau bicara ini ada filosofi tadi yang menarik ya.
Mengenai.
Karena kita kan sekarang memiliki wajib belajar 12 tahun misalnya.
Kalau dulu saya ingat masih 9 tahun, 12 tahun.
Idealnya apalagi negara seperti Indonesia ini.
Kalau kita ingin memiliki SDM yang unggul, minimal harus sudah S.
Apalagi sekarang pekerjaan di mana pun kalau tidak ada S1.
Itu agak sulit bagi kita untuk bersaing.
Ini bagaimana dalam penerapannya?
Karena saya lihat ini juga merupakan mimpi Profesor Ojat.
Jadi.
Saya itu punya mimpi.
Ketika Bapak Presiden ditanya oleh Mas Menteri pada saat Hari Pendidikan Nasional tanggal 2 Mei 2000.
Di situ Mas Menteri nanya kepada Bapak Presiden.
Bapak Presiden, apa yang ada di benak Bapak Presiden terkait dengan kemajuan yang dicapai dalam pendidikan kita.
Bapak Presiden menjawab pendidikan untuk semua, education for all.
Sampai ke pelosok tetapi berkualitas.
Nah, yang bisa mewujudkan itu menurut saya adalah UT.
Bisa dijangkau oleh semua masyarakat gitu kan, seluruh lapisan masyarakat.
Bagi mereka yang keterbatasan ekonomi, UT bisa hadir di sana karena UT biayanya sangat terjangkau.
UT bisa masuk ke pelosok-pelosok, ke pulau-pulau terpencil.
Dan itu yang kita lakukan sampai dengan saat ini gitu, dengan biaya yang sangat terjangkau.
Dan berkualitas karena UT gitu dalam menawarkan program program studi yang ditawarkan ke masyarakat.
Kita bukan hanya mendapatkan akreditasi program studi dari BAN PT, Badan Akreditasi Nasional Perguruan Tinggi.
Tetapi juga kita menginvite secara volunteer seperti Badan Akreditasi Internasional.
Itu satu-satunya asosiasi perguruan tinggi jarak jauh di dunia yang punya kapasitas untuk melakukan certificate for quality.
Itu kita undang datang ke UT.
Alhamdulillah sejak tahun 2005 kita mendapatkan sertifikat quality di Asia satu-satunya.
Dan minat untuk menjadi mahasiswa di Indonesia sendiri menurut Prof semakin meningkat?
Saya kira pada saat ini semakin meningkat.
Dalam konteks itu, mereka itu tidak mungkin bisa kuliah di perguruan tinggi kalau mereka gitu kan mengalami berbagai hambatan.
Salah satu kuncinya itu adalah biaya UKT harus dibebaskan.
Nah, yang memiliki kemampuan itu menurut saya UT.
UT itu kan dalam satu tahun katakanlah biaya operasional yang kita butuhkan.
Itu kalau dengan 300 ribuan mahasiswa itu sekitar sekarang itu 1,5 triliun.
Nah, mungkin kalau kita ingin menambah kapasitas mahasiswa yang di lainnya sekitar 1 juta misalkan per tahun.
Mungkin pada sekitar 3 triliun gitu kan.
Nah, uang beban mahasiswa itu, uang beban UKT ini menurut saya dialihkan aja oleh pihak ketiga.
Apakah misalkan dengan dana CSR dari perusahaan-perusahaan BUMN atau mungkin juga dari pemerintah.
Mengalokasikan anggaran 3 triliun untuk operasional.

ya subsidi yang diberikan tidak usah dibuat kepada mahasiswa

nah nanti tinggal misalnya bapak presiden atau pemerintah selalu berikan
Pemerintah serahkan kepada kami, silahkan didik dalam setahun 1 juta mahasiswa gitu kan.
Apa, insya Allah itu bisa kita lakukan.
Ini sudah disampaikan, apakah ada feedback dari pemerintah mengenai masalah ini?
Belum disampaikan secara langsung kepada Bapak Presiden.
Tapi wajib kuliah ini sudah dibahas di beberapa media gitu kan.
Menurut saya ini sangat penting gitu ya.
Kalau kita ingin meningkatkan kualitas SDM kita.
Pada jilid 2 ini saya terutama akan fokus pada dua hal.
Yang pertama, saya ingin UT
Itu naik kelas dengan.
Menjadi PTNBH ini ada
Otonomi yang lebih luas supaya kita lebih.
Agile, lebih lincah gitu kan dalam menyambut.
Perubahan yang terjadi di dunia industri usaha. Ya, dan Dalam menyusun budget juga. Termasuk itu. 37 tahun, luar biasa ya. Saya dengar.
Ini pidato Dies Natalis ini sering sekali kalau ya presiden dan juga concern ya terhadap pembangunan Indonesia ini. Kalau dulu pembangunan infrastruktur.
Infrastrukturnya yang sifatnya infrastruktur fisik, bangun jalan.
Yang unggul ini merupakan.
Kunci saya lihat itu dari.
Jadi makanya kita mengambil tema.
Peningkatan SDM berbasis.
Dengan tema itu mengharapkan bahwa.
Nanti pengembangan kualitas sumber daya.
Manusia itu juga yang familiar dengan.
Kemajuan yang dicapai dalam bidang teknologi.
Mereka dari sekarang harus terbiasa.
Dengan kehidupan digital karena ini.
Akan apa namanya merangsek kepada seluruh.
Sisi kehidupan manusia.
Digitalisasi itu dan apa namanya, kita tidak boleh ketinggalan.
Kita harus sejajar dengan bangsa-bangsa.
Lain yang telah maju.
Kuncinya itu ya, dan ini.
Sebenarnya pendidikan di Indonesia.
Sudah bongkar pasang begitu.
Banyak sekali menteri menteri.
Pendidikan yang sudah saya wawancara itu kadang-kadang.
Mereka punya ide yang.
Sangat luar biasa, tapi tidak.
Sustainable karena digonta ganti terus.
Tadi disebut ada keinginan untuk.
Memiliki cyber university.
Di Indonesia ini kan berarti.
SDM yang dihasilkannya juga harus.
Sangat sangat berbeda harus.
Unggul dan juga.
Istilahnya keterampilannya juga sangat.
Perkembangan zaman dan juga teknologi.
Pada saat ini saya lihat juga.
Job market itu sudah berubah gitu.
Masyarakatnya tidak perlu lagi.
Gelar. Mereka tidak butuh.
Sarjana, magister, atau doktor.
Yang penting dia punya kompetensi yang.
Dibutuhkan oleh dunia industri.
Nah, saya kira kita juga harus berubah, kita harus melakukan.
Pengemasan kurikulum paket setiap semester.
Kita harus ubah dalam bentuk.
Sehingga nanti ketika misalkan.
Orang mahasiswa tamat satu.
Satu semester. Kalau memang
Mereka tidak butuh menjadi sarjana, nggak perlu.
Sarjana, tapi mereka punya kompetensi dari.
Penempuhan microlearning dalam satu semester itu.
Ada skillsnya yang bisa mereka terapkan.

Mereka bisa kembali lagi ke masyarakat.
Setelah satu semester.
Nanti di masyarakat mungkin mereka mencari uang.
Membangun kekuatan ekonomi.
Nanti mungkin pada saat berikutnya.
Saya ingin mengembangkan lagi kompetensi saya lebih maju lagi.
Balik lagi ke universitas.
Misalnya katakanlah ke UT.
Nanti mengambil paket.
Micro learning yang keduanya.
Nanti setelah itu beres tadi.
Lagi ada sertifikat.
Diperoleh nanti balik ke masyarakat.
Jadi nanti bisa bolak-balik.
Ke perguruan tinggi dan kembali ke masyarakat.
Jadi tidak perlu jadi sarjana kalau mereka tidak butuh.
Tapi di S2, S.
Ada juga. Ini kira-kira berapa persen?
Kalau jumlah mahasiswa.
Pasca S2 dan S3 itu sangat sedikit.
Persenan, tidak banyak.
Karena memang ini hanya sebagai
Dan kita juga harus sangat hati-hati.
Lulusan S2 dan S3.
Kita mengawal kualitasnya.
Sangat ketat.
Jadi lebih fokus ke yang S1 ya.
Karena di sini juga usia-usia yang sangat penting ya.
Program-program yang sekarang.
Kalau kita lihat ada artificial intelligence.
Programming, ini semua ditawarkan.
Juga di UT atau bagaimana?
Ada mata kuliah-mata kuliah ditawarkan.
Dalam program studi tertentu di UT.
Seperti misalkan di sistem informasi.
Di Fakultas Sains dan Teknologi.
Dan juga apa namanya sekarang itu.
Sedang kita mengembangkan.
Mata kuliah-mata kuliah yang didukung.
Dengan mengintegrasikan tadi.
Supaya nanti mata kuliah ini.
Kemajuan yang dicapai.
Dalam bidang teknologi.
Jadi di samping.
Tetapi juga kita meng-hire.
Yang kita tawarkan kepada masyarakat.
Jadi berarti harus ada kolaborasi kerjasama.
Dengan institusi institusi lain ya.
UT itu tidak bisa apa.
Mencapai visinya sendiri kita.
Harus berkolaborasi dengan seperti misalkan sekarang.
Pada saat pengembangan bahan ajar.
Kita mengembangkan belajarnya adalah para dosen.
Dari perguruan tinggi yang sudah established di tanah air.
Kita meminta mereka untuk mengembangkan.
Kita bayar gitu kan sesuai dengan perjanjian.
Dan kontrak yang sudah kita sepakati.
Nanti setelah itu dapat, kita juga apa.
Ada orang-orang yang.
Kita juga hire mereka.
Media expertnya dan juga.
Instructional designer itu perlu hadir di sana.
Karena yang mereka yang tahu bagaimana.
Cara menyampaikan konten ini kepada mahasiswa.
Prof, ini kan sudah.
Yang kedua ya periodenya.
Selama periode pertama ini.
Tantangan tersulit dalam mengelola.
Ada dua tantangan besar yang dihadapi.
Oleh kami terkait dengan.
Pendidikan jarak jauh.
Dengan moda utama online learning.
Tantangan yang pertama terutama.
Adalah terkait dengan.
Akses point di daerah.
Di mana jaringan internet.
Di daerah itu sangat terbatas.
Jadi ketika kita banyak Digital gap ya kita.
Termasuk itu digital gap.
Jadi yang pertama di sini infrastrukturnya.
Tidak tersedia di lapangan atau juga mungkin karena masyarakat.
Tidak punya daya beli untuk apa.
Itu yang pertama. Yang kedua adalah
Dan itu kewajiban kita memang untuk.
Mengedukasi mereka supaya mereka lebih pintar.
Itulah sebenarnya dua yang paling.
Tapi kalau kita lihat kan semakin banyak orang memiliki.
Gadget di Indonesia ini jumlah HP.
Lebih banyak daripada jumlah populasi. Jadi.
Apalagi kalau semakin muda.
Lebih milenial mereka lebih inilah.
Kemudian ini sekarang sudah masuk.
Ke periode kedua kira-kira apa?
Yang ingin dilakukan, harapan ke depan.
Dan mau dibawa ke mana ini UT lagi?
Selain tadi yang.
Cyber University Indonesia, apalagi kira-kira?
Capaian yang terberhasil.
Diraih sampai dengan saat ini.
Karena dukungan dari teman-teman.
Di lapangan, rektor-rektor UT.
Sebelumnya juga dukungan dari pemerintah.
Jilid 2 ini saya terutama.
Akan fokus pada dua hal. Yang
Pertama, saya ingin UT itu.
Naik kelas. Naik kelas.
Dari PTN PKBLU.
Perguruan tinggi negeri berbadan hukum.
Yang saya fokuskan karena.
Dengan alih status.
Naik kelas menjadi PTNBH ini ada.
Otonomi yang lebih luas.
Supaya kita lebih agile, lebih lincah gitu.
Dalam menyambut perubahan yang terjadi.
Di dunia industri dan dunia usaha.
Dalam menyusun budget juga. Termasuk itu. Gitu ya.
Itu yang pertama.
Dan yang kedua adalah.
Jadi yang pertama adalah
Menjadi PTNBH, dan yang kedua itu.
UT harus terwujud dalam sebuah digital ecosystem.
Itu dua PR besar yang akan.
Kita kerjakan pada.
Jilid 2 ini gitu, sehingga nanti.
Insya Allah kalau ini bisa ditata dengan baik.
Untuk pemimpin berikutnya.
Tapi cukup waktunya 4 tahun.
Kita akan mencoba berusaha.
Kita siapkan dengan baik. Saya kira.
Untuk persiapan UTS bagi PTNBH pun.
Kemudian sebenarnya kan sudah masuk sejak tahun 2020.
Dan menurut informasi itu dari.
Sisi dokumen gitu kan sudah lolos.
Sudah bagus, tinggal ada beberapa hal.
Yang perlu disempurnakan. Jadi sebenarnya.
Pada tahun ini UT akan masuk.
Masa transisi menuju PTNBH.
Dan kita harapkan juga menghasilkan siswa-siswa.
Yang sangat baik ya, unggul.
Berkualitas dan juga siap pakai.
Tapi terakhir mungkin.
Akan bisa satu level.
Dengan negara negara khususnya di Asia Tenggara.
Lain dalam sistem pendidikannya.
Saya kira kalau apa penyelidikan.
Digarap seperti sekarang ini dan mudah-mudahan.
Ini akan terbebas dengan COVID-19.
Insya Allah kita akan sejajar dengan bangsa-bangsa.
Telah maju gitu.
Baik, terima kasih banyak.
Atas insightnya, menarik sekali.
Selamat ya, 37 tahun.
Universitas Terbuka dan semoga tetap.
Dan terus ya berkontribusi.
Terhadap pembangunan bangsa. Ya, demikian.
Insight with Desi Anwar kali ini ya memang ya.
Bagi sebuah negara untuk sukses.
Itu tidak ada artinya.
Kalau kita tidak memiliki SDM.
Yang unggul, SDM yang.
Berkualitas dan SDM yang.
Dan sebenarnya wajib belajar.
Itu sekarang juga harus ditingkatkan.
Yang menjadi wajib kuliah karena di mana-mana.
Juga di dunia pekerjaan semua.
Karena dengan ini kita bisa meningkatkan.
Sekali lagi terima kasih.
Jangan lupa ini masih COVID-19.
Jangan lupa menggunakan masker.
Rajin cuci tangan dan hindari.
Kerumunan. Saya Desi Anwar.